Sahabat Ganjar meresmikan Distro Ganjar di kantor DPP Sahabat Ganjar Jakarta Selatan pada Sabtu.
Kehadiran Distro Ganjar ini bertujuan untuk mendorong penggunaan produk dalam negeri sesuai arahan Ganjar Pranowo. Peresmian Distro Ganjar di kantor DPP Sahabat Ganjar Jakarta Selatan yang dilakukan pada Sabtu bertujuan untuk mendorong
Dilakukan oleh Ketua Umum Sahabat Ganjar, Gus Nahib Sodik, bersama tamu undangan lainnya.
Peresmian Distro Ganjar ini bertujuan sebagai langkah dukungan kepada Ganjar Pranowo sekaligus mendukung produk lokal.
Guna untuk merangkul Gen Z dan milenial dalam rangka untuk sosialisasi Pak Ganjar.
Jadi ada dua tujuan di kita itu.
Satu tujuan profit, yang kedua adalah tujuan untuk mengenalkan Bapak Ganjar atau sosialisasi Pak Ganjar.
di tahun dua ribu dua puluh
Sederet influencer dan artis ibu kota mendukung peluncuran distro ini.
Seperti Stefan Pasaribu yang menyatakan bahwa dirinya senang karena bisa bernyanyi bersama dalam peresmian Distro Ganjar.
That's why sahabat Ganjar, gue bersyukur banget, senang banget mendukung ekonomi kreatif.
Gue seneng banget. Thank you.
Doa dan harapan untuk Distro Ganja. Oke.
Doa dan harapan untuk Distro Ganja semoga semakin booming.
Semoga semakin banyak yang beli.
Banyak yang suka dan semoga lebih kreatif lagi.
Dan yang gak kalah penting, inovatif.
Sahabat Ganjar juga menghadirkan berbagai game seru dan door prize menarik untuk peserta yang didominasi oleh Gen Z dan milenial.
Acara ini juga menampilkan koleksi busana dengan desain dan bahan berkualitas yang memukau.
Peluncuran Distro Ganjar ini diharapkan dapat menginspirasi masyarakat untuk menghadirkan
Semangat kolaborasi dan dukungan bagi Ganjar Pranowo.